Proses rehabilitasi rumah rusak akibat gempa di Pulau Lombok mulai dilakukan.
Sejumlah rumah yang rusak berat diratakan menggunakan alat berat.
Namun dana bantuan yang dijanjikan oleh pemerintah belum jelas kapan akan disampaikan kepada para korban.
Selasa siang, sejumlah alat berat dikerahkan untuk meratakan rumah yang rusak berat di Pemenang Barat, Kabupaten Lombok Utara.
Pemerintah bekerja sama dengan pihak swasta melakukan proses pembersihan kawasan perumahan yang hancur karena gempa. Sesuai dengan arahan, rumah-rumah yang nantinya akan dihancurkan adalah rumah-rumah yang mengalami kerusakan berat. Nantinya Babinsa akan menginformasikan kepada pemilik rumah apakah rumah tersebut dapat dihancurkan.
Tidak, jika kemudian iya, maka rumah akan dihancurkan menggunakan alat berat agar nantinya dapat direkonstruksi ulang. Lalu kemudian untuk rumah-rumah dengan kerusakan ringan dan juga sedang yang masih bisa dapat diperbaiki, maka tidak akan diratakan dengan tanah.
Namun akan diberikan dana bantuan agar nantinya dapat diperbaiki kembali.
Menurut Wakil Presiden Yusuf Kala, setidaknya ada 70 ribu rumah yang akan direhabilitasi.
Adapun baru sekitar 10.000 pemilik rumah yang telah diverifikasi dan dipastikan akan mendapatkan dana bantuan.
Dana bantuan yang diberikan beragam bergantung dengan tingkat kerusakan.
Mulai dari 10 juta rupiah untuk rusak ringan hingga 50 juta rupiah untuk rusak berat. Pokoknya minggu depan kita sudah selama rakyat yang dikerjakan sendiri oleh rakyat. Ya, metodenya rakyat yang bekerja dengan petunjuk dari PU, dengan pengawasan dari mahasiswa teknik dan tentara di sini. Sini akan memberikan anak-anak mahasiswa-mahasiswa fakultas teknik minggu depan akan diapelkan oleh Bapak Gubernur untuk baik yang datang dari Universitas Mataram.
Adapun sosialisasi mengenai proses pemberian dana bantuan belum dilakukan maksimal.
Masih ada warga yang bingung mengenai mekanisme bantuan yang akan diberikan.
Kemarin waktu setelah gempa itu 3 hari setelah gempa ada yang foto-foto dari kelurahan.
Dari kadusnya yang sini foto-foto.
Dia data yang rumah-rumah yang rusak-rusak, itu aja sih.
Maksudnya kapan ini akan dibangun gitu, maksudnya kan seperti apa bentuknya, bagaimana.
Seperti itu belum dikasih tahu.
Ya pernah sih dengar dari orang teman-teman, dari kawan-kawan yang punya.
Ya itu sekitar 50 juta dari orang-orang untuk satu rumah.
Selain rehabilitasi tempat tinggal, pemerintah juga akan memprioritaskan rehabilitasi fasilitas umum.
Seperti rumah sakit dan sekolah.
Rencananya dana bantuan akan diberikan secara bertahap.
Saat ini pemerintah menyatakan siap untuk menyalurkan dana bantuan bagi 5.000 pemilik rumah.